Beberapa waktu terakhir kawasan Jakarta tampak mendung pada siang hari.
Sinar matahari pun seakan terhalang oleh awan.
Namun ternyata, menurut Dinas Lingkungan Hidup,
Fenomena ini terjadi akibat tingginya polusi udara.
Selain telah memasuki musim panas yang membuat banyak debu tidak tersapu air hujan.
Kondisi udara kian buruk akibat tingginya jumlah proyek pembangunan infrastruktur di ibu kota.
Tak hanya itu, tingginya penggunaan kendaraan pribadi juga menjadi penyumbang besar terjadinya polusi udara.
Dinas Lingkungan Hidup DKI mengimbau warga Jakarta agar menggunakan transportasi umum.
Dikutip dari laman resmi IQ Air pada Selasa 25 Juli.
Kualitas udara Jakarta pada angka 168 yang berindikasi udara Jakarta dalam keadaan tidak

Masyarakat yang beraktivitas di luar rumah diimbau agar menggunakan masker.

Kita melihat ini mendung apa tidak mendung, itu bisa lihat di rawan hitamnya, Mas.
Kalau banyak awan hitamnya berarti mendung.
Tapi kalau umpamanya nggak ada awan hitamnya,
Tapi berkabut itu pasti karena polusi.
Dan kalau polusi itu tidak setema apa.
Bukan segelap ya, istilahnya agak meredup seperti ini.
Sementara itu, hujan salju turun di sekitar tambang emas PT Freeport Grasberg, Kabupaten Mimika, Papua Tengah.
Video tersebut diunggah oleh akun TikTok Andre Key pada Minggu 23 Juli 2022.
Menurutnya, sejumlah lokasi di Papua memang dilanda cuaca dingin hingga turun salju.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Grasberg berada di ketinggian 4.800 meter di atas permukaan laut.
Cuaca dingin di Grasberg bisa mencapai 8 hingga 10 derajat Celcius pada pagi hari.
Pada bulan tertentu, seperti April,
Jalan menuju Grasberg kadang tertutupi salju.
Tim Liputan CNN Indonesia.